Pimpinan Ombudsman Sumatera Utara dan tim melakukan peninjauan lapangan ke Jalan Persatuan 1 Desa Mulyo.
Rejo, Kecamatan Sunggal, Kabupaten Deli Serdang pada Senin siang.
Tim Ombudsman melihat jalan beraspal baik yang kini telah menjadi milik perusahaan swasta.
Jalan sepanjang 300 meter dengan lebar 4,5 meter ini dijual pemerintah Kabupaten Deli Serdang pada tahun 2022 lalu.
Seharga 1,6 miliar rupiah.
Jalan Persatuan 1 masih digunakan warga desa karena menjadi penghubung warga Dusun 2 dengan dusun lainnya.
Bahkan jalan yang berjarak sekitar 200 meter dari jalan lintas Sumatera ini menjadi jalan alternatif saat terjadi kepadatan arus lalu lintas.
Pimpinan Ombudsman Sumatera Utara dan tim juga menemui warga sekitar lokasi jalan yang dijual.
Ombudsman mendengarkan informasi dan perjuangan warga agar jalan itu tetap dapat digunakan untuk kepentingan masyarakat.
Dari hasil kunjungannya, Ombudsman segera mendalami informasi.
Dan data indikasi maladministrasi, yakni jalan yang seharusnya digunakan sebagai fasilitas masyarakat berpindah tangan ke pihak swasta.
Yang dikabarkan bahwa ada jalan sarana prasarana pelayanan publik berupa jalan.
Itu yakni Jalan Persatuan.

Kalau menurut data tadi itu dijual sebesar

Penjualan Jalan Persatuan 1 Desa Mulyorejo, Kecamatan Sunggal, Kabupaten Deli Serdang diketahui warga.
Saat mereka protes pada perusahaan swasta menutup jalan itu awal bulan lalu.
Saat itulah perusahaan menunjukkan dokumen pembelian jalan dari Pemkab Deli Serdang senilai 1,6 miliar rupiah.
Warga pun menanyakan penjualan jalan itu pada pemerintah Desa Mulyorejo hingga ke Kecamatan Sunggal.
Namun tidak mendapat jawaban yang pasti.
Warga yang tak setuju dengan penjualan jalan itu pun meminta perusahaan membuka jalan itu kembali.
Bukan protes, kita perjuangkan jalan itu tidak boleh ditutup.
Perjuangkan sampai titik darah penghabisan, apa pun yang terjadi.
Tahunya jalan itu dijual seperti apa warga, Pak?
Tahunya itu dijual, jawaban dari HRD PT Ratesindo, Saudara Wahyu.
Pada saat bulan puasa menutup jalan tersebut.
Mereka berani menutup karena jalan itu sudah hak milik PT Latasindo.
Katanya sudah dibeli ke Pemkab.
Bagian Hukum Pemerintah Kabupaten Deli Serdang membenarkan Pemkab Deli Serdang telah menjual aset daerah.
Berupa Jalan Persatuan 1 Desa Mulyorejo, Kecamatan Sunggal.
Aset itu dijual 1,6 miliar rupiah dan hasilnya dimasukkan ke dalam kas daerah.
Penjualan itu atas permintaan pembelian oleh PT Latexindo Toba Perkasa.
Yang lahan dan pabriknya berada di sisi kiri dan kanan jalan.
Sebelum menjual lahan, Pemkab Deli Serdang juga telah mendapat persetujuan dari DPRD Kabupaten Deli Serdang.
Kami meminta persetujuan dari DPRD untuk pemindahtanganan aset ini.
Dan kami memperoleh persetujuan dari DPRD.
Setelah itu kami menunjuk apresial untuk melakukan penilaian terhadap aset yang akan dipindahtangankan kepada PT Latexindo.
Setelah hasil penilaian dari KJPP keluar.
Kami membuat penetapan penjualan aset kepada PT Latexindo.
Berapa nilainya, Pak?
Nilainya sekitar 1,6 dan itu disetorkan ke kas daerah.
Pasca penolakan warga, kini jalan yang pernah ditutup telah dibuka kembali sehingga dapat kembali digunakan warga.
Tim Liputan CNN Indonesia.